Akang mau pergi.
Sebenarnya saya tuh pengen ngobrol sama Yuyun.
Tapi nggak di sini.
Akang nggak makan, memangnya tadi makan di jalan?
Mana berani Akang makan di jalan.
Takut ditabrak mobil.
Atau motor yang lewat.
Akang tadi makan di warung.
Di pinggir jalan.
Mau pulang makan di rumah.
Tapi udah keburu lapar.
Kalau mau masak.
Bikin telur ceplok aja.
Si Neng udah waktunya pulang.
Kalau telat langsung telpon.
Kita harus tahu ada di mana dia.
Dia itu udah puber.
Udah mulai belajar pacar-pacaran.
Akang tahu dari mana?

Mau main apa ke sana?
Kamu gak mau?
Nanti nggak dimarahin.
Sama mama kamu.
Kalau pulang telat.
Mau belajar bersama.
Belinya udah lama.
Tapi pas waktu Bapak beli nggak ada casannya.
Kok beli HP nggak ada casannya?
Mau ke rumah teman dulu.
Mau belajar bersama.
Belajar bersamanya di sini aja.
Di rumah kamu.
Kalau ke rumah Neng.
Kata teman-teman kejauhan.
Berapa orang teman kamu yang mau belajar bersama?
Atau kalau perlu pulangnya.
Bapak antar pakai motor satu persatu.
Kalau nggak boleh sama orang tuanya.
Nanti Bapak telpon.
Bapak yang minta izin.
Kalau di rumah teman nggak boleh.
Kita pulang aja.
Kalau dia pulang terlambat teh.
Dia mah selalu bilang mau ke rumah temennya.
Mau belajar bersama.
Kalau Esi larang.
Takutnya emang iya belajar bersama.
Barusan dia ngebohong.
Akang tahu dari mana?
Jangan ke sini ah.
Saya takut digigit.
Kata Kang Komar.
Mau ke mana, Kang?
Si Murad sama Pipit.
Menghilang dari terminal.
HP-nya nggak bisa dihubungi.
Ada komando dari si Jamal.
Si Jamal ngasih komando ke si Pipit sama si Murad.
Gak tahu, Kang.
Kang Jamal tadi ngancam Iwan.
Akang mau pergi.
Sama takut ada.
Tuh kan, ada yang ganggu.
Si Iwan lagi godain Yuyun ya, Kang?
Kayak dia balik ke sini.
Niatnya bukan buat kerja.
Emang cuma pengen deket sama Yuyun.
Dia dapat izin dari Kang Mus.
Dia di atas angin.
Ngapain tuh si Murad sama si Pipit ke sini?
Selamat siang, Kang.
Mau apaan nyari si Iwan?
Tadi dia nanya.
Yang saya tanya dia nggak jawab.
Saya lagi menuju pasar.
Tapi takut nggak keburu.
Kalau ada si Pipit sama si Murad ke sana.
Kemungkinan kamu lagi dalam.
Dulu. Si Iwan udah lapor sama bos.
Dia sudah keluar dan mungkin sekarang sudah jadi perkedel.
Sekarang Kang Mus yang datang. Ada apa ya?
Si Murad sama si Pipit ke sini.
Itu motornya di sebelah Akang.
Saya tanya orangnya, bukan tanya motornya.
Kalau motornya ada, berarti orangnya ada.
Belum tentu, bisa aja dipakai orang lain.
Sekarang ke mana si Murad sama si Pipit?
Ke pasar nyari si Iwan.
Sekarang saya udah pergi dari pasar, lagi diangkut.
kang komar mau kopi apa
Enggak, kopi susu.
Si Yuli udah balik ke sini.
Kamu udah cari dia?
Belum sempet, Kang. Saya kan sibuk di pasar.
Kalau saya nyari dia, saya nggak tahu nyarinya ke mana.
Sampai jumpa.

kalian kesan ya
hanya sangat gesprainsius